Banjir yang merendam perumahan Pondok Gede Permai Jati Asih, Kota Bekasi mulai surut pada Minggu pagi.
Banjir setinggi lebih dari 1 meter yang merendam 3 RW ini pun menyisakan endapan lumpur yang cukup tebal.
Petugas gabungan dari TNI Polri dan BPBD Kota Bekasi bersama warga secara bertahap mulai menyingkirkan sisa lumpur.
Dua unit mobil pemadam kebakaran dari Pemkot Bekasi juga dikerahkan untuk mempercepat pembersihan. Kondisi memang turun naik, Mbak. Jadi ini tergantung.
makanya kami hari ini memanfaatkan situasi ya untuk sekedar pembersihan di lokasi
Selain curah hujan yang tinggi, banjir di lokasi ini diperparah oleh jebolnya tanggul Kali Bekasi yang berada tepat di belakang permukiman.
Tak hanya ambles, beberapa titik tanggul terlihat retak.
Meski berisiko, sebagian warga mengaku enggan direlokasi.
Itu di situ tuh. Sama ini nih.
Ini kan miring Mbak tuh, udah retak. Jadi posisinya belakang bolong, depan hancur.
Retak ini, jalanannya retak.
Pada saat itu hanya sedikit, hanya satu ubin.
Kemudian malamnya kan naik lagi, baru 1 meter.
Saat ini, upaya perbaikan tanggul Kali Bekasi terus dilakukan dan diharapkan selesai dalam beberapa hari mendatang.
Mengingat banjir kiriman.
Masih berpotensi terjadi.
Banjir yang merendam perumahan Pondok Gede Permai pada Jumat dan Sabtu itu
Membuat lebih dari 140 orang mengungsi serta 780 rumah terendam.
Meski banjir telah surut, warga diimbau agar tetap mewaspadai adanya potensi hujan.
Dengan intensitas tinggi di wilayah Jabodetabek hingga akhir Februari ini.
Miladia Rahma, Sidki Irfan, Bekasi, Jawa Barat.
dari jawa barat